Kan nggak kedengeran. Ya. Ya.
Jadi terima kasih kita hari ini datang ke KPU.
Sebagai bagian dari proses yang kita jalankan bersama.
Dan kita sudah ikuti semua prosesnya hari ini.
Kita menerima ketetapan dari KPU.
Dan selanjutnya kita akan mulai bekerja keras.
Saya kira yang penting adalah.
Sekarang kewajiban kita semua sebagai
Kewajiban kita adalah untuk bekerja sama.
Rakyat berharap dan menuntut.
Semua pimpinan politik untuk bekerja sama.
Ya, baru saja kita simak bersama pernyataan dari
Prabowo Subianto didampingi oleh wakilnya.
Yakni Gibran Rakabuming Raka.
Di garis bawahi bekerja sama untuk rakyat.
Itu dia. Apa yang Anda baca dari pernyataan Prabowo?
Kalau kita bicara bekerja sama artinya.
Nanti yang armada baru, misalkan koalisi yang baru, partai baru juga harus kompak.
Nah, kekompakan ini menentukan untuk keberpihakan kepada rakyat.
Masa sih negara yang katanya kaya.
Tidur di atas nikel, bauksit, gas alam gitu semua.
Dan pembangunan terkonsentrasi hanya di Jakarta.
Nah, ini sebenarnya kan harus menjadi catatan.
Yang sebenarnya harus menjadi fokus ya perhatian dari Prabowo Gibran.
Untuk tadi kalau keberpihakannya ke rakyat benar.
Bukan hanya sekedar memberikan bansos. Bansos.
Itu adalah menurut saya solusi yang bukan solusi.
Apa namanya, bantuan itu kita dukung.
Ya, tapi kalau orang miskin terus miskin gimana?
Karena perlu juga ada konteks progresivitas dari orang miskin.
Saya orang kampung gitu, orang nggak bisa ini cerita jadi.
Ya. Jadi ya harus berubah, harus berubah karena dalam.
Konteks membangun kesejahteraan kan banyak variabelnya.
Dan kedua meningkatkan taraf pendidikan.
Jadi mobilitas vertikal itu dari orang biasa.
Dia bekerja keras dibantu oleh pemerintah.
Sangat penting dan kita menyaksikan raw material bangsa ini hari ini.